Ada sikap sejumlah DPD maupun kader Partai Demokrat yang memilih mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf.
Ditanggapi santai oleh Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Menurut Agus, perbedaan sikap dalam pilihan dan pilihan politik bukan hal baru.
Dan tidak hanya terjadi di tubuh Partai Demokrat, tapi juga di partai lain dan juga di banyak negara.
Meski demikian, ia mengimbau seluruh kader dan pengurus partai menjalankan putusan Majelis Tinggi Partai.
Untuk mendukung Prabowo Sandiaga Uno.
Ia juga belum bisa membicarakan soal sanksi bagi pengurus maupun kader yang mendukung Jokowi.
Karena belum ada keputusan resmi partai terkait hal ini.
Cari waktu lagi yang lainnya. Berarti Mas, berarti Saya tidak mengatakan main dua kaki. Sekali lagi setiap orang punya preferensi masing-masing, ya. Saya tidak bisa mengontrol atau tidak ada satupun yang bisa mengontrol hati dan pikiran masing-masing. Jadi kami tidak terlalu tertarik untuk membicarakan itu. Kami lebih fokus pada bagaimana caleg-caleg ini bisa sukses, saya sendiri bisa terus turun ke lapangan menyapa masyarakat.